Selanjutnya, Partai Hanura mendaftarkan 580 kadernya sebagai bakal calon legislatif 2024 pada Rabu pagi kemarin.
Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta Odang serta para petinggi Hanura tiba di kantor KPU pada jam 10 dan langsung melakukan proses pendaftaran.
Oso menyebut sebanyak 580 orang bacaleg yang didaftarkan tersebar di 84 daerah pemilihan tingkat DPRD kabupaten, kota, provinsi, dan DPR RI.
Dari jumlah itu, jumlah keterwakilan perempuan yang didaftarkan mencapai 32% dari ketentuan minimal 30%.
KPU masih membuka pendaftaran calon anggota legislatif hingga
14 Mei 2023. Mengapa?
Ambil nomor 10 itu menyesuaikan dalam pendaftaran ini pada tanggal 10 jam 10 tepat kita sudah berada di sini di KPU.
Lantas kita diterima oleh KPU jam 10.
Lantas kemudian kita menyerahkan daftar caleg sebanyak 580 orang.
Dan 84 dapil semuanya lengkap.